Aku mulai suka gelisah sendiri.
Pinginnya kita bisa ketemuan lagi.
Curiga aku mulai suka padamu.
Tapi bingung harus bagaimana.
Bisa bikin aku jadi salah tingkah.
Bisa bikin aku jadi salah tingkah.
Di edisi kali ini kami kembali menghadirkan bintang tamu spesial.
Saat itu di era 1980-an ya.
Namun bintang tamu yang satu ini sudah merintis karir sejak tahun
Langsung saja kita sapa Mbak Irma Jun.
Mbak Irma Jun udah lama banget nih nggak apa?
Nggak ketemu, nggak ngelihat langsung Mbak Irma Jun selama ini.
Namun saya pantau nih sebelum wawancara ini, Mbak.
Saya pelajari gitu kan di laman online.
Terus saya buka-buka YouTube-nya Mbak Irma Jun.
Itu terakhir mengeluarkan single ya, Mbak ya?
Iya, baru keluar single kemarin 23 April.
Itu ini sendiri, karya sendiri ya?
Jadi aku sama Mas Rudianto yang basisnya Emerald Backs.
Memang ini project keduanya kita gitu.
Mas Rudi yang bikin melodi sama aransemennya.
Sahabat Kompas TV, khususnya generasi angkatan saya pasti kangen ya.
Sama Mbak Irma Jun ke mana saja sih selama ini?
Kegiatan terakhir selain rilis album single terbaru itu.
Aku punya sekolah Bali Arts Academy di Bali.
Ya cari-cari cuan kan. Iya.
Gitu. Ya banyak di bisnis, banyak di
Oke, kalau kita bicara lagi soal musik nih, Mbak.
Bisa diceritakan nggak sih ke teman-teman sahabat Kompas TV?
Perjalanan karir dari Mbak Irma Jun.
Awalnya tuh dari usia 6 tahun ya? 6 tahun ya.
Jadi katanya dari opera ya, dari klasik.
Aku sebenarnya nari, bukan nyanyi.
Jadi dulu tuh nari balet.
Lama tuh nari balet kan, terus sempat ikut tari daerah juga.
Ada apa sih yang tempat-tempat rekreasi kayak Taman Ria Monas.
Taman Ria Senayan, ada Ancol.
Waktu aku juga udah ada tuh Dufan. Oh, udah, oh iya ya.
Nah, terus kalau setiap hari Minggu.
Tempat-tempat itu kan ada panggung-panggungnya.
Terus kan ada nyanyi-nyanyi gitu ya, ada band gitu.
Kalau hari Minggu sama papa mama gitu kan ke sana.
Terus lihatlah orang nyanyi segala macam.
Nah, nggak tahu gimana pas yang di Taman Ria Monas.
Waktu itu aku umur 6 tahun ini.
Terus di panggung tuh si MC-nya ngomong gini.
Tiba-tiba aku dengan santainya naik aja ke atas panggung gitu.
Om, mau nyanyi gitu. Pede banget ya. Ya, tapi bagus tuh kepercayaan dia. Nyanyi gitu. Terus.
Terus Mama kaget kan dari bawah itu kan ngelihat gitu.
Aku nyanyi. Spontan aja, spontan jalan gitu.
Iya, spontan aja gitu. Terus aku nyanyi.
Waktu itu lagunya itu Bila Ku Ingat Lelah Ayah Bunda.
Nyanyi itu, mama di bawah gini.
Mulailah diarahkan bakat nyanyinya.
Dan aku dimasukin di sekolah musik.
Jadi aku, guru pertama aku itu.
Tahun 80 ya, aku baru mulai belajarnya tuh tahun 80.
Iya. Jadi beliau yang ngajarin aku pertama kali mengenal musik.
Terus abis gitu guru berikutnya itu Tante Lola.
Tante Lola ini adalah guru konservatori piano dan vokal dari Jerman.
Ngajarnya di Vidi Vici tempat Tante Uli Sigar waktu itu.
Nah, aku masuk di situ makanya basicnya klasik.
Nah, setelah itu aku mulai belajar khusus, itu udah belajar not balok ya, tapi.
Umur 7 apa 8 tahun? 7 tahun.
Nah, terus belajar lagi khusus not balok.
Itu gurunya namanya Om Ari Matulapelwa.
Setelah itu aku mulai private sama Mas Tamam Hussein.
Bang Tony Sianipar, Elva Singers yang dulu.
Terus sempat di Pranajaya, tapi nggak terlalu lama ya sama Om Prana waktu itu.
Itu sebenarnya kalau di total-total guruku ada 8 sih sebenarnya. Dan
Guru, dan itu aku tempuh dalam waktu straight 12 tahun.
Itu khusus untuk belajar vokal.
Tapi during waktu itu.
Nah, kalau rekaman kan itu dari SD.
84, 85 tuh mulai rekaman sama Om Melky Goeslaw.
Lagu anak-anak ya. Lagu anak-anak, dua album.
Baru SMP tuh mulai yang pra remaja.
Nah, SMP tuh rekaman pertama itu yang bawa Mas Addie MS.
Soundtracknya yang waktu itu berjudul?
Oke. Terus kan yang setelah remaja itu kan rekaman yang hits waktu itu kan 1989 kalau.
Nggak salah. Kristal-kristal. Ya, Kristal-Kristal Cinta, terus udah gitu ada Pasir Putih. Iya. Kalau saya tahu lagu
Mbak Irma itu ada selain dua itu ada Bila Akan Ah, sama Datanglah. Ya, itu album. Nah, single. Nah, tapi di sini.
Sahabat Kompas TV pasti ingin tahu cerita di balik kristal-kristal cinta dan juga pasir.
Putih itu bagaimana sih, Mbak, waktu itu? Kalau Kristal-Kristal Cinta tuh sebenarnya di filmnya.
Aku nyanyi sendiri. Jadi nggak sama Hedi. Terus waktu pas mau dirilis album itu, produsernya.
Itu kan Pak Yan Johana waktu itu. Nah, si Pak Yan ini bilang kok kayaknya lebih komersil kalau ini.
Diduetin. Karena waktu itu sudah ada duet yang lagi booming, Yana Julio sama Lita Zain.
Emosi jiwa. Emosi jiwa. Nah, akhirnya dibuatlah karena aku juga di kelompoknya Bang Elva.
Secioria, Hedi juga di kelompoknya Bang Elfa Secioria. Kita kan satu sekolah nih. Akhirnya ditarik.
Atap lah ya. Atapnya sama kan. Ya, Ditariklah Hedi waktu itu, akhirnya duet lah kita Kristal-Kristal Cinta itu gitu.
Kalau yang Pasir Putih Mbak ada cerita nggak, Mbak? Ya, kalau Pasir Putih itu yang nyiptain lagunya kan Mas
Harikis, papanya Vidi yang nyiptain. Itu sebenarnya juga bukan lagu aku.
Jadi itu sudah ada boy band dulu, Catwalk, yang bikin album salah satunya lagu Pasir Putih itu.
Cuma albumnya nggak booming. Nah, terus aku dipanggil sama Mas Harikis yang penciptanya itu.
Kan. Itu pas hari ulang tahun aku tuh waktu itu. Ulang tahun Mbak Irma boleh nggak dibocorkan? Boleh. Siapa
Tahu sahabat Kompas TV mau kirim kado ya kan? 30 April. Oh, 30 April. Udah lewat ya, 30 April. Jadi nama Jun jangan terkecoh ya. Saya bulan April. Oh iya, itu nanti akan saya
Nah, terus dipanggil nih kan, terus jadi dipanggil tuh aku nggak tahu mau rekaman lagu apa.
Nggak tahu, pokoknya Mak lo datang ke studio gitu. Terus datang ke studio, ngapain Mas gitu kan. Nih.
Dengerin nih gitu kan, ada lagu disuruh denger, jadi aku baru denger di tempat. Nah, terus habis
Gitu, dengar cuma sekali dua kali, ya udah take gitu. Dengar di tempat saat itu juga langsung.
Langsung take. Iya. Langsung jadi. Jadi akhirnya dipasangkanlah sama grup ini, sama catwalk ini gitu.
Jadi ya emang dadakan aja gitu di situ. Kalau di zamannya Mbak Irma Jun itu kalau nggak salah.
Dulu kan kita masih ada kaset ya, Mbak ya. Kaset. Nah, dulu kan take vokal kan bisa bener-bener sampai
Sempurna kan, Mbak, baru berapa kali, iya, tidak digital belum, iya betul. Oh iya kan analog. Iya. Nggak ada autotune ya. Iya. Itu berapa lama biasanya?
Prosesnya, Mbak, untuk setiap album ada, single ada gitu berapa lama, Mbak? Aku nggak lama sih.
Biasanya album aku satu shift selesai satu album. Satu shift itu berarti dalam satu hari.
Atau 6 jam. 6 jam. Wow, 6 jam. 6 jam. Kecuali kalau aku lagi agak sometimes suka agak bawel gitu.
Kan kalau lagi bawel sama lagunya gitu, kayak pas dengerin lagi di rumah, ih yang ini Agu.
Nggak sreg, ah, aku bisa tuh masuk lagi. Tapi kalau aku oke aja ya udah gitu. Oh. Iya, karena kalau di zaman dulu kan.
langsung bener bener tek lagi salah ulang iya ulang lagi ia dan dan satu lagu kan ya dan mungkin gini karena karena kan yang kan aku sekarang aku sekolah karena aku sekolah stopped lagu satu full lagu kan iya dan dan mungkin gini karena karena kan ya kan aku sekolah
Juga ya. Jadi ininya kan dilatih, hearingnya aku kan dilatih.
Jadi aku tuh selalu bisa sangat-sangat bisa berasa gitu kalau misalnya tek. Kadang-kadang orang bilang gini,
Jadi sound engineer yang tanganin aku dulu tuh biasanya orang-orangnya itu-itu lagi yang udah paham bahwa.
Ya aku memang agak ya memang detail dan rada bawel gitu.
Kalau Mbak Irma Jun jadi juri juri apa kompetisi, waduh gemeteran nih pesertanya ya, detail banget.
Iya, Mbak Irma Jun tuh kalau misalnya kan sampai sekarang pastilah menjaga vokal ya supaya tetap prima.
Karena kan ada juga pengalaman ini malah pengalaman saya sendiri, Mbak.
Saya dulu senang banget nyanyi, terus sekarang kurang diasah, jadinya pita suara jadi kaku.
Itu mungkin sahabat Kompas TV yang ingin belajar vokal gitu.
Ya, aku yang pasti karena ngajar ya.
Ngajar kan mau nggak mau kan harus prima terus ya.
Tapi aku sih sebenarnya gini, orang bilang kayak contoh ya.
Orang bilang, oh kalau penyanyi banyak pantangan.
Karena dari kecil nggak dibiasain pantang.
Jadi sebenarnya kalau buat aku secara pribadi, pantangan itu sebenarnya aku ya.
Karena aku nggak pernah.
Tapi gini, kalau orang yang tidak terbiasa dari kecilnya. Oke.
Misalnya gini, dari kecilnya udah dibiasain minumnya anget-anget terus.
Jadi akhirnya dia begitu dia minum dingin kan dia kaget. Kaget.
Terus pita suaranya berubah.
Jangan ngotot juga gitu maksudnya aku.
Apakah itu bisa nggak di-adjust untuk dia?
Tapi usahakan kalau dia mau adjustment seperti itu,
Jangan pada saat dia mau nyanyi.
Jadi aku sendiri secara pribadi sekalipun nggak ada pantangan.
Biasanya 2 hari sebelumnya aku udah mulai picky sama makanan dan minuman.
Terus agak pelit bicara gitu.
Ya lebih jagalah dalam 2 hari.
Masih setengah jam sampai 1 jam tuh masih agak cooling down ya.
Jadi karena kalau teman-teman sahabat Kompas TV kan kadang ada juga nih yang keder.
Aduh, suaraku ini nih gimana gimana kan patokannya tinggi nih.
Padahal bisa dilatih secara pelan-pelan kan, Mbak.
Orang tuh sering kali amazed sama orang yang bisa high register.
Padahal aku lebih amazed sama orang yang bisa low register.
Aku kan dulu kan mezzo ke sopran.
Terus aku pingin banget kan bisa nyanyi alto ya.
Terus kalau lihat orang nyanyi alto kayaknya kok keren banget ya gitu.
Tapi kok ternyata begitu pas kita lakukan itu sulit.
Karena kalau kita nggak tahu tekniknya kayak orang ngorok.
Itu misalnya kita udah punya vibrasi, misalnya vibra gitu.
Caranya? Fibroid juga kan nggak bisa muncul seenak-enak kita juga kan. Ah, itu gimana?
Oh ya, makanya tergantung genre-nya dia apa.
Satu, tergantung genre yang kita nyanyikan.
Fibra itu kan gunanya salah satu mempermanis ya.
Jadi kalau pas kita lagi mau nyanyi panjang,
Supaya kita nggak kedengeran kalau kita udah mau melemah.
Waktu kita mau nyanyi panjang dengan flat seperti itu.
Nah, kalau kita bicara soal perjalanan karir musik.
Sekarang berarti udah lebih dari
Nah, itu ada nggak momen-momen yang paling berkesan di Mbak Irma Jun gitu misalnya?
Kapan tuh harus ketemu penggemar atau lupa lirik.
Atau ya ada momen-momen lain dan bagaimana mensiasatinya itu, Mbak Irma? Oh, banyak. Banyak.
Aku tuh dulu suka ini kecelakaan di panggung.
Pernah sok-sok atraksi lempar mic, mic-nya nggak ketangkep.
Ya, tapi maksudnya kita kan ada teknik di mana kita belajar untuk tidak boleh panik ya.
Nah, makanya kalau di aku, kalau aku ngajar,
Aku punya metode yang, nah ini metodenya memang metode yang aku buat.
Aku bikin metode ini sendiri yang mungkin kebanyakan tidak diajarkan di tempat lain gitu.
Dan kalau aku lihat sih rata-rata nggak ngajarin sih untuk metode.
Metode yang aku susun sendiri karena hasil dari 12 tahun belajar dan hasil dari experience aku selama 45 tahun di musik gitu.
Jadi bahwa nyanyi itu sebenarnya bukan hanya belajar skill nyanyi.
Tapi di dalam bernyanyi itu ada banyak banget yang kita pelajarin kan gitu.
Aku dulu kan pernah juga ikut teater.
Jadi akhirnya kalau kita kecelakaan di panggung, we know how to handle it.
Dan jadi ini tuh gimmick gitu.
Karena nggak semata-mata kita di panggung kan nyanyi nyanyi saja.
Kalau kita di atas panggung banyak banget murid-murid aku tuh yang salah satunya yang pertanyaannya gini.
Oh, apalagi ada yang usil gini kan. Nah.
Aku bilang prinsipnya seorang penyanyi itu nggak boleh kalah mata sama penonton. Oh gitu.
Justru penonton yang harus kalah mata sama kita.
Jadi kalau misalnya aku turun panggung.
Aku harus bikin penontonnya yang salting.
Tadi sudah saya siapkan nih ancang-ancang pertanyaan ini.
Lagi-lagi nih saya belajar lagi nih.
Saya baca nama Mbak Irma kan panjang tuh.
Itu bisa dipilih untuk nama komersil di kasetnya itu.
Irma June tuh ada ceritanya nggak, Mbak?
Jadi sebenarnya nama awalnya aku
Di akte awal itu Wendy.
Kan ini kan kalau sekarang Irma Yvonne June Kairupan.
Kalau dulu tuh saya ingat aku tuh Wendy, June, Yvonne, Kairupan.
Waktu aku umur 7 tahun aku bilang ke mama aku gak suka nama Wendy.
Jadi aku nggak suka sama nama Wendy.
Karena dulu ada cerita tokoh Peter Pan.
Aku nggak suka Peter Pan-nya sebenarnya.
Dan nama Irma itu aku yang pilih sendiri.
Anak umur 7 tahun nggak tahu. Terinspirasi siapa?
Jadi ada saudara atau teman Yang namanya Irfan? Nggak ada.
Gitu, jadi Mbak Irma memilih sendiri.
Jadi aku pilih Irma June.
Karena Ivon tuh kayaknya zaman zaman itu kayak terlalu ribet gitu loh.
Karena zaman itu sudah ada penyanyi senior Kairupan last name-nya.
Kalau kita bicara industri musik sekarang ini Mbak Irma ada ini nggak?
Sosok penyanyi yang sekarang di era milenial Gen Z.
Aku suka dia punya lirik lagu.
Lirik lagunya tuh different ya.
Maknanya dan pemilihan katanya asik.
Nyeleneh tapi asik aja gitu.
Terus lagu-lagunya ini ya easy listening gitu.
Kalau melihat perkembangan industri musik sekarang,
Kalau di mata seorang Mbak Irma Jun itu seperti apa sih, Mbak?
Karena eranya aku kan beda banget ya.
Era aku tuh penyanyi yang memang ngeluarin dia punya bobot nyanyinya gitu.
Kalau sekarang kan lebih light.
Tapi nggak bisa nyanyi dengan karakter aku.
Karena dia anak sekarang banget karakternya.
Jadi aku belajar kok.
Aku banyak discuss sama anak-anak Gen Z, termasuk anak-anakku juga.
Aku discuss sama anak milenial, sama anak Gen Z.
Dan aku mau untuk ajarin aku gitu loh yang sekarang tuh kayak apa gitu.
Makanya single aku yang baru kan modelnya kayak gitu.
Pembedanya di mana ya, Mbak? Selain soal lirik, apa apa aja, Mbak, yang aransemennya atau seperti apa? Aransemen Juga.
Aransemen juga, cara membawakan lagunya juga, genre-nya juga lebih apa ya, lebih ease gitu.
Jadi bisa di ini ya, bisa. Iya.
Tapi lagu-lagu zaman dulu kan ini banget, Mbak, sampai sekarang abadi loh.
Ada rencana nggak, Mbak, untuk remastering atau apa?
Tapi aku pinginnya dibawanya dengan aransemen anak sekarang.
Jadi tinggal menyesuaikan kayak kristal-kristal cinta ini.
Siapa tahu nanti kita tunggu ya sahabat sahabat Kompas TV ya.
Siapa tahu ada Mbak Irma Jun tiba-tiba jedar mengeluarkan duet dengan siapa gitu.
Ya. Mungkin dengan ini yang baru dengan baik Mas Edi Iya, pingin.
Pengennya sih sebenarnya duet sama anak Gen Z.
Tapi kan lagunya liriknya kan ini banget ya.
Liriknya kan kayak lirik orang pacaran, agak aneh sih sebenarnya.
Tapi zaman sekarang kan jatuh cinta wajar sih, Mbak.
Kalau remaja kan lagu-lagunya dibikin ceria gitu kan ya.
Tapi kan kalau duet sama aku kan kayak mama sama anak.
Ya inilah Mbak Irma masih awet muda.
Ada pesan-pesan khusus nggak sih Mbak untuk sahabat Kompas TV di mana pun berada, khususnya pecinta musik Indonesia?
Memang lagu-lagu sekarang juga banyak lagu dalam lirik bahasa Inggris ya.
Kadang-kadang orang juga ngomongnya, oh sok pakai lirik bahasa Inggris.
Saya kurang setuju dengan kalimat seperti itu karena bahasa Inggris itu kan bahasa internasional.
Dan kayaknya anak-anak sekarang kecenderungannya adalah mereka bisa bahasa Inggris.
Karena apa? Era digital kan memungkinkan mereka tanpa kursus saja tiba-tiba bisa paling tidak mereka mengerti.
Bahasa Mandarin itu, tiga bahasa. Iya, karena kan
Karena kan pengaruh dari era digital membuat anak-anak ini kan cepet ya.
Jadi tiba-tiba even mereka tidak bicara, tapi mereka bisa mengerti.
Kadang kita, ih kok cepet banget ya, kok kamu tiba-tiba ngerti bahasa ini, bahasanya.
Jadi jangan kita mengkotakkan lirik yang hanya boleh bahasa Indonesia saja.
Betul kita tinggal di Indonesia, kita harus cintai lagu-lagu dalam bahasa kita sendiri.
Tapi juga jangan kita terkotakkan di situ kemudian tidak boleh dengan bahasa-bahasa lain.
Bahkan banyak lagu Indonesia sekarang juga kan di mix.
Iya, dan mix kan di lagu yang sama ada lirik bahasa Inggrisnya.
Hal itu tidak membuat kita kemudian mengurangi rasa nasionalis kita sama bahasa Indonesia juga.
Jadi nggak apa-apa sih sebenarnya.
Lagu album aku yang terakhir aja, itu liriknya bahasa Inggris semua satu album.
Karena memang waktu itu pangsa pasarnya lebih untuk keluar.
Nah, waktu itu juga kan aku mau merintis karirnya juga kan udah mulai mulai nih waktu itu di sana.
Udah sempat dapat kontrak rekaman dari manajemennya Whitney Houston waktu itu.
Lupa nanti ceritanya ya, jadi harus ditagih sekarang.
Itu sih kayak apa ya, nggak sengaja sih sebenarnya.
Jadi dari bisnis, kemudian ketemu di bisnis ini ternyata dia musisi jazz di Amerika.
Yang kemudian minta dikirimin aku punya email waktu aku.
Terus singkat cerita dia tertarik, kita meeting gitu kan, video conference.
Sampai akhirnya dia tawarin gitu untuk rekaman di sana gitu kan.
Jadi sampai aku waktu itu sempat mau diketemuin sama mamanya Whitney sebenarnya waktu itu.
Terus ya udah sempat training sama mereka juga segala macam.
Cuman aku belum sempat sign karena terus kan aku ke Indonesia, terus kena pandemi juga kan waktu itu. Balik lagi ya.
Jadi ke pendingnya sampai sekarang udah 4 tahun.
Habis dari Amerika ke Bali itu kan, Mbak, yang memulai.
Ke Bali, iya, iya. Semuanya ya, mulai. Makanya aku sempat tinggal di Bali kan 4
Tahun. 4 tahun juga ya, makanya sempat kita kangen ke mana ini Mbak Irma June?
Iya, baiklah Mbak Irma Jun.
Baik, terima kasih banyak Sudah meluangkan waktunya untuk Sama-sama, Mbak Nina.
Lebih sering menyanyikan lagu, enakan lagu romantis apa lagu sendu?
Cinta kita kekal selamanya.
Oke, Mbak Irma Jun, terima kasih.
Sahabat Kompas TV, sampai jumpa di edisi Nina Nostalgia pekan depan.